Di tengah wacana pemerintah setempat melarang pendakian gunung-gunung di Bali.
Gunung Batur masih diminati wisatawan baik domestik maupun mancanegara.
Mayoritas wisatawan yang mendaki Gunung Batur adalah untuk menyaksikan matahari terbit atau sunrise dari puncaknya.
Pendakian ke puncak Gunung Batur membutuhkan waktu 2 hingga 2,5 jam saja berjalan kaki.
Wisatawan harus memulai pendakian pada pukul 3 dini hari waktu Indonesia Tengah.
Jika ingin merasakan sensasi matahari terbit dari puncak Gunung Batur.
Gunung berapi aktif ini tergolong mudah didaki, bahkan oleh anak-anak maupun orang lanjut usia sekalipun.
Asal dalam kondisi tubuh yang fit dan sehat.
Wisatawan juga sebaiknya menggunakan jasa pemandu lokal yang banyak ditawarkan melalui paket-paket pendakian ke Gunung Batur.
Jika tak ingin terlalu lelah, ada jasa antar menggunakan sepeda motor trail hingga titik tertentu.
Wisatawan tinggal meneruskan 15 menit pendakian menuju puncak.
Oke, saat ini saya berada di puncak Gunung Batur dengan ketinggian 1717 meter di atas permukaan laut.
Gunung Batur berada di Kabupaten Bangli, atau tepatnya di daerah Kintamani, Kabupaten Bangli, Provinsi Bali.
Uniknya kalau di sini ini yang bisa kita lihat adalah tentu saja matahari terbit ya.
Matahari terbit di sini menjadi suguhan wisata yang menarik untuk wisatawan baik domestik maupun wisatawan asing.
Seperti Anda lihat, ini banyak sekali wisatawan yang melihat, menantikan sunrise ya, matahari terbit yang terbit dari arah sana.
Oke, luar biasa.
Selain matahari terbit jika sedang tidak tertutup kabut.
Dari puncak Gunung Batur, wisatawan juga bisa menyaksikan pemandangan Danau Batur.
Serta Gunung Abang dan Gunung Agung di latar belakangnya.
Sensasi panorama alam ini juga dirasakan Juliet Joel Sebastian dan Izzy Iamisni, dua wisatawan asal Selandia Baru.
I think it is amazing. The walk up here was a bit steep, but
We really loved it. It was a great
Experience. Today is
Our last day.
So we're really glad we did this. We booked.
Yesterday. Okay. And it's been amazing. Our tour guide.

And the sunrise has been really beautiful. Really enjoyed it. Oh, the sunrise was beautiful, but the walk up here was a bit difficult. I wasn't really expecting.
Wisata pendakian Gunung Batur mengalami puncaknya setiap bulan Juli hingga Agustus.
Mayoritas merupakan wisatawan mancanegara.
Putu Riantika, seorang pemandu wisata lokal asal Kintamani berharap
Pemerintah Provinsi Bali tidak benar-benar menutup akses wisata pendakian gunung.
Karena hal ini akan mempengaruhi pendapatan para pemandu wisata termasuk dirinya.
Ya, kalau ini ya ditutup, itu akan mengurangi kedatangan wisatawan asing ke Kintamani.
Pasti akan menurun drastis.
Nanti gubernur akan mengasih pekerjaan.
Soalnya jumlah guide itu lebih dari 1.000.
Kalau kita cukup jadi pemandu, akan diposisikan di mana saja.
Keluhan para para guide.
Alih-alih menutup wisata pendakian, pemerintah daerah diharapkan memperkuat aturan bagi wisatawan yang berkunjung ke Gunung Batur.
Hal ini agar larangan di tempat-tempat yang disucikan tidak lagi dilanggar oleh turis-turis yang tidak bertanggung jawab.
Di sisi lain, para pekerja wisata di Bali tetap mendapat penghasilan di tengah kondisi pariwisata Bali yang belum sepenuhnya pulih pasca terpukul akibat pandemi COVID-19.
Dimas Adityo, Kintamani, Bali.